Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saudara, upacara pemakaman Danramil Aradide
Digelar di Taman Makam Pahlawan Nabire, Papua Tengah, Minggu siang.
Pemakaman almarhum digelar secara militer.
Dipimpin Inspektur Upacara Komandan Korem 170.
Almarhum merupakan korban penembakan organisasi Papua Merdeka.
Di Pasir Putih, Distrik Aradide, Kabupaten Paniai.
Mendapat kenaikan pangkat luar biasa, Letu Anumerta.
Almarhum meninggalkan seorang istri dan 3 orang anak.